Zaman sekarang semua serba praktis, beli ini itu belanjanya pakai QRIS. Pengen beli kopi Lampung sama batagor Bandung. Atulah gampang itu mah, Neng, asalkan ada kode.